Kendalanya satu, yang dulu-dulu federasinya menutup diri dan menganggap ini urusan hanya football family.
Jadi kalau yang dulu-dulu Mas Erik PSSI itu kalau dilaporin kasus tendensinya malah terus yang dilaporin dilaporin balik gitu Pak.